Ditemenin ngobrol sama Poyanti aja ya.
Masuk neraka lo.
Gue bilang sama dia.
Terus dia bilang apa?
Terus dia bilang,
Terus gue bilang,
Terus dia bilang,
Terus, terus, udah.
Itu sih bukan ngobrol.
Pur, gimana Pur?
Kamu suka apa enggak?
Orang dia ngasih gue duit sobek.
Pengennya sih belanja dulu.
Tapi Teh belum tahu mau masak apa.
Soalnya teh tergantung mertua saya.
Kalau dia dapat ikan.
Biasanya minta dibikinin pepes.
Ya bikin telur ceplok aja.
Kalau kerjanya mau selesai cepat.
Kan emang ini udah selesai.
Ya, Pak Haji.
Enggak, Pak Haji, saya lagi mau interview.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Kenapa perut saya jadi sakit begini ya?
Udah, Jak, tadi pagi.
Kamu gak sakit perut, Jak? Enggak.
Kamu Pur, sakit perut nggak?
Gue cuma sakit tenggorokan.
Jualan lu rame kagak?
Alhamdulillah, lumayan, Pak Haji.
Saya mau kerja lagi, Pak Haji.
Bawa apaan nih?
Perut saya sakit, Jak.
Ojek, Bang. Jak.
Sama saya aja, Bang.
Dia mau nyetor.
Emang ojek setoran juga?
Oh, bukan, kamar mandi.
Seharian ini sepi.
Ntar siang juga rame, Pak Ji.
Perut saya sakit, Pak Haji. Iya.
Kopi gua kagak ada racunnya.
Kok buru-buru amat?
Iya, soalnya Kang Tisna SMS, katanya sakit perut.
Temenin saya ngobrol dulu dong.
Sambil nungguin yang pesen kue datang.
Ditemenin ngobrol sama Poyanti aja ya.
Maaf, saya juga harus pulang.
Det, apa jangan-jangan si Tini nggak suka cendol ya?
Lo tanyain aja.
Man, situ nawarinya kepagian kali.
Jadi dia nggak mau.
Nah, sekarang nih.
Ntar gue ditolak lagi.
Man, jangan ditawarin.
Lo kasih aja langsung.
Sono jalan.
Kalau gitu gue mesti langsung.
Prak toprak toprak.
Sakit perut, Pak Haji.
Kok kopi saya diminum?
Gue kirain lu kagak jadi beli.
Ya enggak lah.
Orang saya cuma pergi sebentar doang.
Gue bikinin kopi yang baru ya.
Kenapa? Sakit lagi?
Terus sekarang udah gak sakit?
Mau dibikinin minum gak, Bang?
Gak usah dah.
Rawa Bening, gua mau beli batu.
Ya, gue udah naik nih.
Saya sakit perut, Pak.
Ya udah, antar gua ke pangkalan aja lah.
Gua udah tanggung naik.